Penerapan hari kedua masuk sekolah pukul 5.30 WITA di SMA Negeri 1 Kota Kupang pada Kamis.
Sejumlah guru telah menunggu para siswa di teras sekolah.
Sambil memberi motivasi menggunakan pengeras suara.
SMA Negeri 1 Kupang baru menerapkan perintah Gubernur NTT.
Agar siswa kelas 12 masuk pada pukul 5.30 WITA sejak Rabu.
Pada penerapan hari kedua sekolah ini masih terlihat banyak siswa yang terlambat datang ke sekolah.
Seperti di kelas 12 jurusan IPA, dari 36 orang siswa di kelas ini,
Hanya 4 siswa yang datang tepat waktu.
Sedangkan sisanya baru hadir pada pukul 6.30 ketika jam pelajaran pertama telah usai.
Sejumlah siswa yang datang tepat waktu mengaku tak sempat sarapan.
Karena takut terlambat tiba ke sekolah.
Terkait minimnya siswa yang datang tepat waktu.
Pihak sekolah mengklaim pada hari kedua penerapan masuk sekolah pukul 5.30 WITA ini sudah lebih baik.
Setelah 2 hari program ini berjalan,
Saya rasa normal saja, anak-anak tetap datang tepat waktu.
Mungkin hanya sedikit kendala karena cuaca.
Tapi kalau seandainya pagi ini tidak hujan, mereka akan lebih bagus lagi.
Tak jauh berbeda dengan SMA Negeri 1 Kota Kupang.
Pada hari keempat penerapan masuk sekolah.
Jam 5.30 WITA bagi siswa kelas 12 di SMA Negeri 6 Kota Kupang.
Hanya sedikit siswa yang datang tepat waktu.
Tak hanya siswa pada jam pelajaran kelas pertama di kelas MIPA dan IPS.
Belum ada guru yang masuk mengajar.
Meski para siswa telah lama menunggu di dalam kelas.
Kondisi ini mengundang kekecewaan siswa yang telah berupaya untuk datang lebih tepat waktu.
Dengan mengesampingkan rasa khawatir mereka terhadap keamanan di sepanjang perjalanan ke sekolah.
Hal ini karena kondisi jalan yang sangat sepi.
Belum adanya angkutan umum yang beroperasi.
Operasi serta minimnya pengamanan aparat kepolisian di jalan-jalan.
Sangat tidak efisien.
Sudah berusaha untuk datang pagi.
Namun kendala dari guru sendiri tidak menentu untuk melakukan pembelajaran.
Menurut saya tidak efisien.
Kalau ada perempuan ya, sekarang kan pikir orang tua takutnya ada begal di jalan.
Pelecehan di jalan.
Masih pagi-pagi buta. Solusi untuk gubernur.
Dari untuk Bapak Gubernur ya bisa.
Kok ini bemo tuh keluarnya sebelum.
Jam 4 itu bisa dikeluarkan karena anak-anak.
Kalau jalan kaki kasihan juga pagi-pagi.
Terlambat hampir 2 jam pelajaran.
Sekitar pukul 7 WITA.
Siswa SMA Negeri 6 Kota Kupang mulai memenuhi ruang kelas.
Terkait banyaknya siswa yang terlambat dan guru yang tidak hadir.
Kepala sekolah berdalih.
Hal ini akibat kondisi hujan dan adanya sejumlah guru yang izin sakit.
Hari keempat ini.
Tadi diawali dengan hujan.
Sehingga semua siswa kami sudah himbau.
Kalau halangan yang bersifat alami,
Itu kita pahami.
Diusahakan setelah hujan itu langsung jalan.
Ya, tadi ada beberapa kelas yang kosong itu.
Pertama itu sudah ada izin.
Tugas dikirim untuk mereka kerjakan.
Kebijakan Gubernur Laiskodat untuk membangun dua sekolah negeri unggul di NTT.
Demi menaikkan mutu kelulusan siswa SMA dan SMK.
Melalui kebijakan masuk kelas lebih awal.
Ombudsman Perwakilan NTT Darius Bedadaton.
Darius menilai kebijakan masuk sekolah jam 5.30 adalah keputusan yang tergesa-gesa.
Karena dilaksanakan tanpa didahului koordinasi dengan sejumlah stakeholder maupun instansi terkait.
Ini menjadi persoalan tersendiri karena kita harus mengajak stakeholder lain juga mengikuti irama ini.
Katakanlah teman-teman di kepolisian.
Berarti dia harus bisa berada di jalan jam 4 atau setengah 5.
Itu berarti plus.
Nama kerja dia di per hari.
Kita kerja ini kan 8 jam per hari.
Jangan-jangan mereka sudah lebih dari 8 jam.
Apa konsekuensinya bagi mereka dan seterusnya.
Sebelumnya pada 23 Februari,
Gubernur NTT Victor Bungtilu Laiskodat.
Menerapkan jam masuk sekolah bagi para siswa SMA dan sederajat di Kota Kupang pada pukul 5 WITA.
Namun 2 hari berselang,
Victor merevisinya menjadi pukul 5.30 WITA.
Dan yang wajib masuk adalah siswa kelas 12.
Saat ini sudah 10 sekolah yang diwajibkan.
Oleh Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Provinsi NTT.
Untuk menerapkan ide dari Gubernur NTT tersebut.
Tim Liputan CNN Indonesia.